Anda masih bersama CNN Indonesia Sports. Lomba lari ultramaraton lintas Sumbawa sejauh 320 km bertajuk Tambora Challenge akan digelar pada tanggal 22 hingga 25 Juli 2020 mendatang.
Dengan rute yang menantang, lomba lari kali ini akan melewati 3 kabupaten di Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Memasuki tahun ke-6-nya, Tambora Challenge 320K memang benar-benar menguji kemampuan dan ketahanan fisik para pesertanya.
Menempuh jarak 320 km dalam waktu 3 hari, lomba tahun ini start akan dimulai dari Pototano, Sumbawa Barat dan finish di daerah Doro Canga, Dompu.
Rute yang akan dilalui para peserta nanti juga akan merupakan daerah-daerah yang memiliki potensi pariwisata berupa kawasan pantai dan padang savana.
Mempertandingkan kategori putra, putri, serta relay. Tahun ini cut off time ditentukan menjadi 64 jam atau 4 jam lebih cepat dibandingkan Tambora Challenge tahun lalu.

Nah, terutama di Tambora tantangannya itu adalah cuaca yang ekstrim, yang panas gitu.
Jadi kadang kalau di Jakarta sepanas-panasnya juga 38 derajat Celcius, tapi di sana bisa mencapai 44 derajat Celcius.
Jadi meskipun kita siram air es di kepala, itu mungkin 10-15 menit udah kering lagi gitu.
Jadi kita harus pandai-pandai untuk memanage, untuk menutup.
Pakai topi ya, kita tutup juga lehernya, kaki juga kalau terbuka juga kita tutupin juga.